Saudara, jemaah haji Indonesia tak perlu khawatir soal makanan harian di Tanah Suci.
Pasalnya pada tahun ini jemaah haji Indonesia akan mendapatkan makanan penuh.
Selama berada di Madinah, Mekah, dan juga Armusna.
Masing-masing jemaah nantinya akan mendapatkan 126 kali makan.
Salah satu dapur catering yang dikontrak pemerintah Arab Saudi di Mekah adalah Hala Hijaz.
Dapur catering yang berada di kawasan Zaidi ini menyiapkan 4.000 pack setiap jam makan.
Pada tahun ini, masing-masing jemaah haji Indonesia akan mendapatkan 126 kali makan.
Yang terdiri dari 27 kali makan saat di Madinah, 84 kali saat di Mekah, dan 15 kali saat di Armusna.
Oleh karena itu, jemaah tidak perlu lagi membawa bahan makanan ataupun alat memasak.
Pemerintah Indonesia telah menyewa 78 dapur catering.
Untuk memenuhi kebutuhan makan jemaah selama di Madinah dan Mekah.
Sedangkan untuk di Armusna akan ditanggung oleh pihak Masyarik yang dikontrak oleh pemerintah Arab Saudi.
Untuk tahun ini kan jemaah haji mendapatkan full makan.
Jadi diharapkan mungkin yang jemaah yang masih di tanah air diharapkan tidak usah lagi membawa makanan.
Habis sudah duduk kan bawa beras, bawa apa, nggak usah lagi.
Karena gue selama di tanah suci ini mendapatkan makan.
Dan harap dikonsumsi sesuai dengan jam.
Yang tertera di dalam box ya.
Jadi makan pagi dari jam 5 sampai jam 8 itu maksimal dikonsumsi 2 jam habisnya.
Jadi jangan menunda-nunda lagi makan yang telah disediakan.
Setiap harinya ada 21 menu yang disiapkan.
Sehingga makanan yang disajikan berubah-ubah agar jemaah tidak bosan.
Dapur Catering juga mempekerjakan chef asli Indonesia.
Untuk menghasilkan cita rasa Nusantara.
Di dapur catering inilah konsumsi atau makanan jamaah haji Indonesia diolah.
Ada 4.000 packing setiap harinya yang akan dibagikan ke jamaah haji Indonesia.
Cita rasa yang disajikan adalah cita rasa Nusantara.
Bumbu yang dihadirkan langsung dari Indonesia.
Dari Makkah, Arab Saudi, Imron Fahim melaporkan.